Polisi masih terus menyelidiki kasus penjualan bayi dengan modus adopsi di Klaten, Jawa Tengah.
Lalu bagaimana perkembangan kasus ini? Sudah bergabung Wakapolres Klaten, Kompol Tri Wahyuni.
Selamat malam, Bu Tri.
Selamat malam, Mbak.
Putri, sudah berapa orang kemudian yang ditetapkan sebagai tersangka?
Dan bagaimana modus pelaku dalam penjualan bayi ini?
Baik, terima kasih.
Untuk saat ini dari Polres Klaten baru menetapkan satu tersangka.
Dan untuk modus yang digunakan adalah bahwa tersangka menginginkan untuk mengadopsi anak.
Dan mengaku sudah 11 tahun belum memiliki anak.
Jadi tersangka L ini kemudian mengadopsi dari orang tua.
Dalam proses ini apakah melibatkan sejumlah uang?
Artinya membeli bayi tersebut.
Ibu Tri, bisa mendengar suara saya di studio?
Sekarang sudah jelas bisa mendengar suara saya?
Pertanyaan saya tadi, Ibu Tri, apakah dalam proses adopsi ini
Ibu menyampaikan pelaku mengaku sudah 11 tahun ya belum mempunyai keturunan.
Apakah dalam proses adopsi ini melibatkan sejumlah uang membeli bayi ini kepada orang tua kandungnya?
Untuk membeli tidak.
Jadi untuk tersangka ini adalah mengganti biaya persalinan di rumah sakit.
Dan memberikan sejumlah uang kepada orang tua.
Jadi tidak ada target dari orang tua.

Dalam memilih orang-orang tertentu yang baru saja mungkin melahirkan dan tidak memiliki biaya begitu ya Ibu ya.
Kemudian diganti biaya persalinannya.
Dalam melihat, saya melihat seperti ini, tidak mungkin ada orang luar kemudian tiba-tiba masuk rumah sakit.
Dan bertemu dengan sejumlah orang yang kesulitan biaya persalinan.
Apakah ada pihak-pihak lain yang terlibat, termasuk mungkin dari pihak rumah sakit?
Ibu Tri bisa mendengar suara saya dari studio?
Iya. Yang terakhir putus-putus, Mbak.
Oke, baik. Saya ulangi lagi. Apakah ada kemungkinan pihak rumah sakit terlibat dalam hal ini?
Putus-putus yang terakhir, Mbak.
Oke, saya ulang kembali, saya harapkan komunikasi kali ini lebih lancar.
Ibu Tri, tadi pertanyaan saya adalah apakah kemungkinan ada keterlibatan pihak lain, mungkin saja seperti pihak rumah sakit atau orang-orang lainnya dalam kasus ini?
Untuk keterlibatan rumah sakit tidak ada, Mbak. Dan keterlibatan orang-orang sekitar lain juga tidak ada.
Karena yang bersangkutan langsung memilih ataupun mendapatkan informasi itu melalui Facebook.
Melalui Facebook, sehingga kemudian mendatangi ya secara aktif mendatangi orang tua dan menyatakan ingin mengadopsi.
Nah, untuk proses menjual bayi ini, saya sangat miris mengatakan ini, itu juga melalui Facebook atau seperti apa, Putri?
Untuk menjualnya memang melalui ditawarkan di grup.
Di grup, jadi mereka.
Tersangka ini mempunyai grup, ada beberapa orang di situ, lalu menawarkan bayi tersebut di grup tersebut.
Anggota grup tersebut adalah kaki tangan atau siapa?
Untuk keterangan dari tersangka sendiri, di grup itu adalah teman-temannya dari tersangka sendiri.
Teman-teman dekat, pengakuan dari tersangka.
Prosesnya setelah ditawarkan di grup, kemudian seperti apa selanjutnya Ibu Tri?
Jika kemudian ada pihak lain yang tertarik dan ingin mengadopsi anak tersebut.
Jadi untuk kemarin bahwa tersangka ini di hotel itu adalah COD.
Jadi sudah janjian dengan pembeli.
Namun karena begitu.
Itu di hotel sudah ditangkap oleh petugas, akhirnya tidak terjadi.
Baik, berapa nilai dari bayi ini yang kemudian ditawarkan terhadap pembeli?
Dan apakah sudah ada keterangan siapa pembeli bayi ini?
Untuk tersangka menawarkan bayi tersebut adalah sekitar 20 sampai 21 juta.
Dan untuk pembeli, karena pada saat malam itu posisi di hotel dan akan COD-nan.
Akhirnya untuk pembeli tidak merapat ke hotel karena tersangka langsung ditangkap oleh petugas dari Polres Klaten.
Baik, apakah dari pihak kepolisian kemudian menindaklanjuti siapa orang-orang ini yang ingin membeli ini?
Karena ini prosesnya bisa dipastikan secara ilegal ya.
Baik, dari Polres Klaten sendiri sementara untuk pembeli masih kita lakukan pendalaman lebih lanjut.
Oke, masih materi penyidikan.
Tiga kali proses upaya untuk adopsi dan menjual bayi.
Yang berhasil adalah yang pertama kali ya, Ibu Tri, mohon koreksi jika saya salah.
Apakah kemudian.
Ada upaya dari pihak kepolisian untuk mengusut kasus lainnya.
Karena ini merupakan rangkaian kejadian yang terjadi.
Dan keterangan dari orang tua kandung bayi ini sendiri, apakah sudah disampaikan kepada pihak kepolisian juga?
Baik, kami dari Polres Klaten tentunya masih melaksanakan penyidikan lebih lanjut terkait dengan kasus penjualan bayi ini.
Tapi untuk orang tua korban, karena dari awal orang tua korban tidak tahu bahwa tersangka ini akan mengadakan.
Adopsi bayi yang akan diperjualbelikan. Oke. Pertanyaan saya yang terakhir karena tadi ini dijual, tanda kutip ya, ditawarkan dalam grup WhatsApp.
Apakah kemungkinan memang ini adalah sindikat?
Ibu Tri, saya ulang pertanyaan saya karena tadi penawaran bayi ini.
Dilakukan melalui grup WhatsApp.
Apakah ada kemungkinan penjualan bayi ini adalah sindikat?
Sementara dari Polres Klaten masih melakukan penyidikan lebih lanjut.
Jadi untuk dalam hal ini Polres Klaten masih menemukan tersangka satu orang.
Dan belum kami pastikan apakah sindikat atau tidak.
Karena masih dalam.
Kondisi bayi sendiri saat ini seperti apa, Putri?
Untuk kondisi bayi sekarang sudah diambil oleh orang tuanya langsung.
Dan sudah berada dengan orang tuanya di Jogja.
Baik, kita harapkan dalam kondisi sehat selalu.
Dan kasus ini bisa terungkap dengan tuntas.
Wakapolres Klaten, Kompol Triwahyuni.
Terima kasih Bu Tri waktunya bersama kami di Prime News.